Pulau Rempang mengalami situasi mencekam usai aparat gabungan TNI dan Polri.
Mencoba masuk ke perkampungan warga di wilayah yang ada di Kota Batam, Kepulauan Riau.
Hingga Kamis malam 7 September.
Aparat dengan 60 armada mencoba membuka blokade penolakan dari warga terkait relokasi.
Untuk pembangunan proyek strategis nasional yakni Rempang Eco City.
Proyek yang mengintegrasikan kawasan industri, pariwisata, energi baru dan terbarukan ini.
Membuat warga yang telah bermukim puluhan tahun harus direlokasi ke Pulau Galang, Kepulauan Riau.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan
Tanah yang akan dijadikan proyek strategis nasional tersebut sudah diberikan kepada sebuah perusahaan.
Sesuai surat keputusan pemberian hak atas tanah yang dikeluarkan pada 2009.
Selaku pemilik hak pengelolaan lahan Pulau Rempang,
Batam berupaya memasang patok lahan dalam beberapa minggu terakhir.
Dan mengalami perlawanan dari warga hingga mencapai puncak perselisihan.
Yang terjadi pada 7 September lalu.
Lemparan batu dari warga membuat aparat kepolisian menembakkan gas air mata.
Sejumlah masyarakat sipil hingga anak turut menjadi korban penembakan gas air mata.
Dari kericuhan blokade Pulau Rempang tersebut.
Merespon hal itu, Kabid Humas Polda Kepulauan Riau Kombes Polisi Zahwani Pandra Arsyad.
Mengatakan kepolisian telah melakukan.
Upaya preemptif dan preventif sejak awal Agustus yang dimulai dari imbauan persuasif.
Kedua, tangan kosong lunak, tangan kosong keras, dan penggunaan alat-alat kepolisian.
Apabila sudah mulai melakukan hal-hal yang membahayakan.
Namun aksi warga Rempang dinilai semakin mengganggu keamanan dengan memblokade jembatan Trans Barelang.
Menurut pakar hukum Sekolah Tinggi Hukum Indonesia Bivitri Susanti,
Protes warga terkait penolakan relokasi direspon aparat dengan kekuatan yang berlebihan.
Tidak direncanakan, direncanakannya kelihatan dari barikade yang sudah dibuat, gas air mata yang disiapkan, peralatan dari aparat yang ada di situ.
Jadi kekerasan oleh negara yang dalam kualifikasi hukum hak asasi manusia itu jelas di situ ada.
Itu memang sudah terjadi. Jadi menurut saya sudah ada pelanggaran HAM.
Bivitri mengaku tindakan pemerintah seperti ini telah berulang kali terjadi terhadap masyarakat.
Terutama tentang penggusuran.
Karena alih fungsi tanah mereka.
Menurutnya, pemerintah harus menggunakan langkah persuasif dengan jangka waktu yang cukup lama.
Hingga ditemukannya kesepakatan bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.